Mendingan gue sekarang cari cara supaya Boy balik lagi sama gue. Oke.
Kayaknya lu gak ngerti caranya bilang makasih ya?
Memang lo gak minta, tapi kan lo bisa menghargai orang yang udah berjasa sama lo.
Kalau lo mau orang ngehargain lo.
Diem, Vin, tutup mulutnya, Nar.
Kok basecamp sepi? Gak ngabarin gue?
Kita lagi di gudang.
Green Garden Raya, Bos.
Emang ada transaksi? Kok gue gak tahu?
Gak ada, Bos, gak ada transaksi apa apa hari ini.
Kita di sini abis nyulik adiknya Keribo.

Kita ancam dia untuk ninggalin geng Warrior dan ajak gabung bareng geng Serigala.
Jadi kalian ngelakuin misi tanpa koordinasi sama gue.
Gue lupa ngabarin lo karena terlalu semangat.
Tadi dia yang datang ngasih kita uang buat action.
Eh, lu semua denger ya.
Pemimpin geng serigala itu gue, bukan Deyan.
Berani-beraninya dia ngelangkain gue. Keterlaluan. Cewek.
Itu jurusan apa ya? Hari ini.
Buat nyari dia doang.
Lu baca di tangga, di perpus.
Kebalik ya tuh bukunya.
Ngapain sih, Boy?
Ngapain lu di situ?
Kayak panik amat.
Ada sesuatu kayaknya nih.
Tapi itu lu bagus dong.
Itu artinya dia udah mulai terang-terangan cari Reva.
Apa lu mau gue bantuin?
Biar gue cari tahu nih dia anak kelas mana.
Nah, bener tuh si Ian tuh.
Kita lihat dong.
Kali aja bentuk kalungnya lope-lope.
Itu bentuk cintaku padamu.
Lo berdua tuh ngaco tau gak?
Mending sekarang lo berdua duluan ke warung Manini.
Gue masih ada urusan.
Biarin aja, biarin, biarin, biarin.
Biar trauma diselingkuhinnya hilang.
Setuju tuh gue.
Kita harus ketemu.
Ngomong aja sekarang.
Kita harus ketemu.
Ada apa sih?
Mau ketemu di mana?
Gue tunggu lu di Jalan Asia.
Gue bakal bikin perhitungan sama lo, Dean.

Gantiin kalung gue? Iya.
Ngaku itu karena kecerobohan gue.
Gue ganti, artinya udah impas.
Ini sehat gak sih?
Lu tau gak sih gue udah effort banget buat beli kalung itu?
Gue gak peduli ya mau lo effort mau enggak.
gue gak peduli ya mau beli kalungnya
Gue gak pernah minta lo beliin gue kalung baru.
Sekarang gue minta lo untuk tanggung jawab.
Lu turun ke bawah bareng gue, kita cari kalung gue sampai ketemu.
Ya bukan urusan gue lah.
Siapa bukan urusan lo.
Gue tuh gak pernah minta ya dibeliin kalung baru.
Jadi ya udah cari aja sendiri sana. Enggak.
Gue mau lo tanggung jawab, lo cariin kalung gue sampai ketemu.
Nggak mau, ngapain?
Enak aja lu gak bisa.
Bisa gak sih lo lepasin tangan gue, sakit tau.
Lepasin, lo kasar banget jadi cowok.
Gue janji bakal ngelepasin kalau lo mau cariin kalung gue sampai ketemu.
Kalung itu tuh bukan urusan gue, jadi lo cari kalung lo sendiri.
Sekarang lepasin tangan gue atau gue teriak.
Gue lebih pilih lu teriak. Gue gak takut. Dasar cowok songong nyebelin. Awas!
Bye.
Ini hot news paling disaster nih.
Semoga aja jantungnya Sila gak copot pas ngeliat adegan ala-ala drakor yang super sweet kayak gitu tadi.
Ini gue kirim ke grup Kiwi Passion gak ya?
Tata tumben-tumbenan ngirim message di grup Very Passion.
Kalau Sila lihat, gue yakin bakalan pecah perang dunia kedua nih.
Sil, lo gak mau cek WhatsApp grup?
Enggak deh, ntar aja.
Mendingan gue sekarang cari cara supaya Boy balik lagi sama gue.
Ngaco lo ya. Kayaknya lo gak ngerti caranya bilang makasih ya?
Tapi kan lo bisa menghargai orang yang udah berjasa sama lo.
Kalau dari awal lo udah balikin kalung gue, kejadiannya tuh gak bakal kayak gini.
Kalung itu tuh gak ternilai harganya buat gue.
Jadi lo gak akan bisa gantiin kalung itu, mau lo beliin gue kalung yang harganya miliaran sekalipun.
Gue gak paham sama lo, kenapa sih lo sebegitunya banget sama kalung itu?
Paling kalung pemberian pacar doang.
Kalung itu pemberian almarhum nyokap gue.